Berdasarkan perakiraan Badan Meteorologi dan Klimatologi BMKG,
Hujan besar yang terjadi pada Selasa 4 Oktober akan terjadi setidaknya dalam seminggu ini.
Padahal hujan pada hari itu telah menyebabkan banjir di sejumlah wilayah di Jakarta.
Kepala Pelaksana BPBD Badan Penanggulangan Bencana Daerah Isnawa Adji.
Mengatakan kondisi banjir di Jakarta tahun ini tidak ada perubahan yang signifikan dibanding tahun sebelumnya.
Sekitar 8 ruas jalan dan 80 RT di Jakarta terendam banjir.
Seperti di wilayah Kemang, Pesanggrahan, Kembangan, dan Cipinang.
Sebagai langkah penanganan banjir, BPBD bekerja sama dengan berbagai pihak.
Seperti Dinas SDA, Dinas Kesehatan, Dinas Sosial, Dishub,
Hingga pemerintah kota, camat, dan lurah.
Kerjasama ini untuk menginformasikan cuaca dan memantau kondisi banjir.
Mendistribusikan sarana antisipasi banjir.
Membangun posko dan dapur umum, juga pelatihan evakuasi siaga banjir.
Akan menyiagakan seperti yang lalu 267.
Personil kami yang kita tempatkan di kelurahan-kelurahan yang rawan banjir.
Dan genangan yang ada di DKI Jakarta.
Kami sudah mendistribusikan sarana-sarana.
Antisipasi banjir seperti perahu karet.
Kami juga menempatkan ada perahu.
Ada pelampung, ada jaket.
Ada juga lain untuk membantu penanganan-penanganan evakuasi warga.
Selain itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga telah melakukan penanganan banjir.
Dengan membangun 9 polder, 4 waduk, dan
Peningkatan kapasitas dua sungai.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan pembangunan ini bertujuan untuk mengendalikan
Dan mengelola air berlimpah saat hujan ekstrim.
Bila terjadi hujan-hujan yang cukup ekstrim di kawasan hulu.
Maka lahan-lahan seperti ini bisa menampung air.
Agar volume air yang masuk ke dalam kota itu terkendali.
Terkendali itu artinya kita berharap tidak.
Menimbulkan banjir.
Daripada airnya parkir di pemukiman.
Lebih baik disiapkan tempat parkir sebelum masuk kawasan pemukiman.
Sayangnya, Dinas Sumber Daya Air Jakarta mencatat hingga kini.
Dengan target selesai di Desember 2020.
Diharapkan penanganan banjir akan dilakukan dengan cepat, tepat, dan efektif.
Mengingat kondisi banjir di penghujung tahun kian memburuk.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.